Terduga teroris yang ditangkap Detasmen Khusus Anti Teror di dua tempat berbeda di Bekasi dan Condet menyebut bom dengan kode takjil.
Dan hal itu disampaikan oleh Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran, di mana ia merujuk pada sandi khusus untuk bom berdaya ledak tinggi.
BS, laki-laki umur 43 tahun, peran adalah mengetahui pembuatan handak dan cara membuat handak.
Menyampaikan kepada saudara NAJ terkait dengan takjil.
Istilahkannya dengan istilah takjil.
Setelah dicampurkan yang akan menghasilkan bom dengan ledakan besar.